Nggak usah ikut campur. Pak Dokter, Cinderella dan pangeran kecil sedang main di
Dekat rumah Bu Retno. Abi, Abi, aku kangen sekali sama
Bosan, bosan, bosan. Kenapa, Cherry? Nggak seru main sama Om Oding. Tante Dewi, Abi, ikutan main petak umpet yuk. Nggak usah main tak umpet, ya.
Main di sekitar sini aja, ada ayunan, ada perosotan. Atau mau main ayunan di Iya, tuh.
Ah, begini aja deh. Nah, gimana kalau main petak umpetnya sama Om Oding?
Iya deh, yuk. Yuk. Om Eding yang jaga. Cherry. Cherry.
Pasti Abi ingin ikut lari-lari cari tempat sembunyi seperti Cherry.
Tante, ya, Tante nggak usah sedih. Abi nggak apa-apa kok. Abi malah seneng banget bisa ke taman lagi sama.

Tante Dewi sama Abi.
Ikutan main petak umpet juga dong.
Pasti Abi ingin main juga.
Aku tahu caranya gimana.
Biar Abi bisa ikut main petak umpet.
Oke, kita main bareng.
Ayo, cari yang jaga ya.
Oding aja yang jaga.
Ayo, siapa takut. Ayo.
Moding dong yang jaga.
Satu, dua, tiga, empat. Ngumpet di mana ya?
Itu buah apa ya?
Coba lempar ah.
Kena ih.
Disengat tawon ya?
Aduh, ngumpetnya di mana sih? Bang Arya.
Ntar diobatin, diobatin.
Ini kayaknya di setengah tahun nih, Bu.
Mari, Tante, mari.
Kita pulang yuk.
Ambil kursi rodanya jangan lupa. Saya.
Kita ambil kursi roda dulu, Bi.
Kamu belum bisa pulang, Mas.
Ya udah gak apa-apa.
Kamu selesaiin aja dulu urusan kamu ya.
Aku harus pergi.
Ya ampun, kok jadi kayak gini sih?
Kamu apakan anak saya?

Ya, Pak Dok.
Ah, Pak Oding.
Ini saya sudah sampai ke tamannya.
Tapi saya nggak lihat Dewi sama Abi di sini.
Iya, maaf Pak Dok.
Udah pulang lagi ke rumah Bu Retno nih, Pak Dok.
Situasinya lagi urgent nih, Pak Dok.
Itu tadi si Cherry diserang tawon.
Ah, itu Om Dokter Fahri ya?
Bentar, Pak Dok.
Omanya.
Oma Retno.
Om mau bantuin cari kan?
Cepet ya, Om.
Om dokter langsung ke sana sekarang ya.
Abi tunggu ya.
Keras amat ya.
Udah gendong aja deh yuk.
Dasar kamu pembawa sial ya.
Ini Abi, Bu.
Kamu gak usah ikut campur.
Ya, baik, Bu.
Mama juga pelan-pelan, sayang.
Pak Dokter datang.
disini disebut rapping
Ri.
ngapain anda datang kesini
Berani-beraninya kamu suruh pacar kamu datang ke sini.
Boleh saya periksa?
Ya udah buruan, dokter.
Ada banyak dokter selain Dokter Fahri.
Cherry harus cepat ditanganin.
Kalau terjadi apa-apa sama Cherry, Mama mau tanggung jawab?
oh ini udah kena
ini udah kena
ini udah kena
ini udah kena
Oke, pas tarik nafas lagi.
Oke, sekali lagi.
Gimana keadaannya, dokter?

jangan lupa like subscribe dan share ya